Udah kamu aja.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
gini aku gua braking
nah kamu ngerti tau
kamu aja gak bisa
kamu proporopathi menebat kan ya
kamu lagi indonesia wine keseh

Udah. Saya nggak suka nih. Cobain dulu. Saya nggak suka.
Ya. Asem. Kamu suka makan mangga asem kayak begini? Asem kan?
Idam bisa yang lebih manusiawi gak sih? Jadi kalau kamu nggak habis, saya makannya.
Saya juga bisa menikmati gitu.
Nak, balon birunya papa, lain kali kalau kamu ngidam, mangganya tunggu matang dulu ya, nak ya.
Jangan yang masih muda, asem.
Papa nggak suka makannya ya. Ya. Ya udah nih, habisin. Sayang kalau dibuang. Buat Mirna.
Uya Kiki. Udah. Udah selesai makannya? Kalau udah saya minta bungkusin aja. Saya.
Balikin piringnya ya.
enak juga ternyata ya
Katanya nggak suka makan di pinggir jalan kotor ini itu. Demen juga, lahap mama.
Bisa sih, bisa gak sih Mas kamu makannya?
Kamu yakin ngajar bisa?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
Aku pergi dulu ya.
Baru saya bilang, udah au au aja kamu.
Udah kamu gak kuat, pulang ya, gak usah ngajar ya.
Udah istirahat di rumah, dengerin saya.
Kamu dengar kan tadi apa kata dokter?
Kalau si balon biru sekarang udah mulai membesar.
Kayaknya aku ngerasain tadi dia nendang deh, Mas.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
Papa tungguin ya.
Jangan ditungguin dong, Mas, kan aku mau ngajar.
Pasti nanti dia nendang kok.
Ya udah, Papa tungguin di rumah ya.
Nanti di rumah kamu harus nendang-nendang, oke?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
Sebentar lagi sampai kamu.
Masih bisa jalan kan?
Buruan, itu ambil kursi roda, ini Andin udah gak tahan.
Buruan. Sabar ya sayang.
Bentar lagi sampai.
aku mau jalan udah nanti disini aja
Awas pelan-pelan. Pelan-pelan.
Yaudah, yaudah, yaudah. Gosok, gosok, gosok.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
Semangat. Udah semangat apa sih Mas ini?
Coba kamu gantiin aku sekarang. Ayo, Bu, ayo. Saya.